Seorang anak mengirimkan video kepada orang tuanya seorang calon haji asal Bogor, Jawa Barat yang menjadi korban penipuan sindikat pemalsu dokumen di Filipina.
Dan video tersebut berisi permohonan ke pemerintah untuk menyelesaikan kasus yang dialami orang tuanya.
Pak Jokowi, Bapak Menteri, Ibu Menteri, tolongin Mama Dones sama Pak Dones di Filipina.
Di Filipina ditahan di penjara, lagi sakit. Tolongin pulangin Papa sama Mama Donis.
Dong. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pokoknya saya sekarang berdoa terus ke Allah ya, supaya diberikan jalan gimana kalau emang ada waktu gitu kan.
Kita untuk menuju Baitullah sekarang, tolong cepat diberangkatkan. Kalau emang enggak, saya pasrah aja mungkin.
Emang udah nasib, cepatlah dipulangkan, segitu aja.
Ngirim video ini ke saya sempat nangis juga sama suami gitu ya.
Terus karena gimana ya, kata saya kok tadinya kan emang saya umpet-umpetin nih, nggak ngasih tahu dia.
Mungkin dia kan udah gede gitu kan ya, udah 8 tahun juga ngerti lihat TV gitu.
Kok ini orang rumah pada lihat TV gitu kan. Ini kok TV jemaah haji, jemaah haji kan dia udah gede kan.
Terus dia tahu, akhirnya dia tahu sampai dia bikin video sendiri, umpet-umpetan gitu kan, terus dia kirim ke saya.
Oh gitu, apa isi videonya yang ingin disampaikan? Isi.
Videonya yaitu dia menyampaikan kepada Bapak Presiden gitu kan untuk
Untuk Bapak Presiden, Bapak Menteri, dan Ibu Menteri, tolong bawa mama dan bapak saya pasrah aja lah.
Pokoknya saya sekarang berdoa terus ke Allah ya, supaya diberikan jalan.
Gimana kalau emang ada waktu gitu kan kita untuk menuju Baitullah sekarang, tolong cepat diberangkatkan.
Kalau emang enggak, saya pasrah aja mungkin.
Emang udah nasib, cepatlah dipulangkan, segitu aja.